Gara-gara rebutan kamar mandi, seorang pria di Surabaya tega membacok tetangganya sendiri hingga kritis.
Korban marah lantaran anaknya yang baru berusia 9 tahun dibentak tersangka saat hendak kencing di kamar mandi.
SN, pria parubaya warga Jalan Kedondong Kidul Gang 1 Surabaya, terpaksa berurusan dengan polisi.
Setelah membacok Ayomi Setiobudi, tetangga kosnya sendiri lantaran kesal dengan perbuatan korban.
Kasus penganiayaan ini bermula saat anak korban bernama Tole yang hendak menggunakan kamar mandi umum diserobot pelaku.
Karena tak terima, Tole memanggil korban dan meluas menjadi cekcok hingga berujung pembacokan korban.
Beruntung, korban dapat menghindar dan mengalami luka bacok di punggungnya.
Sementara pelaku mengaku melakukan pembacokan karena sakit hati.
Dengan perilaku korban.
Pelaku ditangkap saat anggota polisi sektor Tegalsari sedang berpatroli di lokasi tersebut.
Keduanya dilerai serta pelaku ditangkap.
Sementara korban dibawa ke rumah sakit.
Sudah ada hubungan yang tidak baik di antara mereka berdua.
Terakhir adalah anak korban melaporkan kepada korban.
Bahwa pernah ditegur dan dimarahi oleh tersangka ini.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, kini pelaku dijerat pasal 35 KUHP dengan ancaman hukuman maksimal 2 tahun penjara.